Nah, itu kita untuk jaga sih sebenarnya apa namanya, supaya tetap bisa tetap main.
Konfirmasi kepada Pak Johannes.
Tapi kenapa yang bertemu hanya Surya Paloh?